Terima kasih Anda masih menyaksikan After 10.
Pemerintah Israel resmi mencabut larangan kunjungan turis Indonesia yang ingin mendatangi negaranya.
Menurut media setempat, keputusan tersebut diambil oleh Kementerian Luar Negeri Israel.
Setelah mengklaim melakukan hubungan secara rahasia melalui saluran internasional tanpa menjelaskan secara rinci.
Dalam pernyataan Kemenlu Israel, pembatasan kunjungan warga Israel ke Indonesia juga dicabut.
Sebelumnya Israel melarang kunjungan turis Indonesia sejak 9 Juni kemarin dan ditunda hingga 26 Juni.
Pelarangan itu diambil setelah pemerintah Indonesia melarang kedatangan warga Israel.
Akibat insiden penembakan di perbatasan Gaza Israel yang menewaskan lebih dari 100 warga Palestina.